Polisi bergerak cepat untuk mengungkap kasus pembunuhan wanita yang ditemukan di dalam lemari kamar kosnya di Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Kedua terduga pelaku yang merupakan pasangan kekasih ini ditangkap pada Selasa sore saat berada di dalam bus yang melintas di depan Mapolres Merangin, Jambi.
Polisi berhasil menangkap terduga pelaku pembunuhan Cik Tuti Iin Puspita yang jasadnya ditemukan pada Selasa siang dalam lemari kamar kosnya di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Kedua terduga pelaku merupakan sepasang kekasih.
Mereka ditangkap Selasa sore saat berada di dalam bus yang melintas di depan Mapolres Merangin, Jambi.
Keduanya dalam perjalanan dari Palembang menuju Padang.
Polisi kemudian memeriksa dan menggeledah isi tas yang mereka bawa.
Dari pengakuan keduanya, mereka nekat membunuh korban.
Lantaran kesal dan dendam.
Namun polisi masih terus mendalami motif kedua terduga pelaku.
Mereka mengaku memukul kepala korban dengan menggunakan benda tumpul.
Untuk menutupi perbuatannya, mereka menyembunyikan jasad korban di dalam lemari.
Sebelumnya warga Mampang Prapatan 8 Jakarta Selatan.
Digegerkan dengan penemuan mayat wanita yang tersimpan dalam lemari pakaian di sebuah kamar kos pada Selasa siang.
Korban pertama kali ditemukan oleh asisten rumah tangga yang bekerja di rumah kos tersebut.
Setelah mencium bau busuk di dalam kamar korban,
Ia dan petugas keamanan kos langsung membuka paksa kamar yang terkunci.
Korban pun ditemukan sudah tidak bernyawa di dalam lemari.
Pembantu lapor ke RT. RT.
Langsung ke polsek. Dan itu bukannya bareng sama polisi?
Ketahuannya pertama gara pembantunya.
Korban diketahui bekerja sebagai pemandu lagu.
Dari hasil pemeriksaan polisi, ditemukan luka di kepala korban.